Rabu siang, aktivis Ratna Sarumpaet memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya untuk yang kedua kalinya sebagai tersangka dugaan makar.
Sementara itu, Polda Metro Jaya ini juga menyatakan pertemuan Rahmawati dan Wakil Ketua DPR Fadli Zon pada awal pekan ini tidak akan mengganggu proses penyelidikan kasus dugaan makar.
Tersangka kasus dugaan makar Ratna Sarumpaet memenuhi panggilan penyidik Direktorat Tindak Pidana Umum Polda Metro Jaya Rabu siang.
Ratna yang diperiksa untuk kedua kalinya sebagai tersangka didampingi dua kuasa hukumnya.
Pada pemeriksaan ini, Ratna menjawab beberapa pertanyaan penyidik terkait keterlibatannya dalam dugaan tindak pidana makar pada Desember 2019.
Sebaliknya, Ratna juga mempertanyakan kelanjutan permohonan penerbitan surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 yang telah ia ajukan.
Semua peristiwa itu saya tidak ada, saya tidak hadir di pertemuan yang di Sari Pasifik, di UBK.
Bahkan orang yang menolak karena memang nggak merasa nyaman aja.
Ada pertemuan-pertemuan yang saya kan sebenarnya ini kan semua berawal dari Bela Islam.
Ya kan berawal dari Islam kan makanya ada ini. Gitu.
Dan kalau saya mau setia aja pada komitmen bela Islam.
Di sisi lain, kepolisian memastikan kedatangan tersangka kasus makar Rachmawati Soekarnoputri ke DPR.
Tidak mempengaruhi jalannya proses hukum kasus yang sedang bergulir.
Gulir ini. Polisi akan terus mendalami temuan uang 300 juta rupiah di rekening Rahmawati.
Yang diduga digunakan untuk upaya makar.
Rahmawati sempat bertemu Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon pada Senin 9 Januari.
Fadli Zon meminta agar tuduhan makar yang ditujukan kepada Rahmawati dicabut.
Menurut Fadli, tuntutan Rahmawati untuk mengubah Undang-Undang Dasar kembali ke aslinya adalah hal yang wajar.
Ramaditya Dharma, CNN Indonesia.